Sebesar apa pun kita dapatnya.
Tetap aja kita teh mesti berhemat.
Besok kan kita nggak tahu.
Berapa rezeki yang dapat.
Cuma karena fantasi doang.
Nggak jadi ke.
Ya tergantung uangnya cukup atau enggak.
Udah pulang.
Ada tamu, Mak?
Ada, tapi udah pulang.
Itu biar Dede yang bawain aja.
Besok anterin emak ya.
Ke kebun Wawan.
Mau lihat Wawan nyemprot hama.
Mak udah lama gak lihat petani nyemprot hama.
Biar Dede yang bawain aja.
Kalau saja semua warga bisa dipengaruhi.
Sama si Tatang.
Idan teh jadi warga terkaya di Ciraos.
Ngelihat kamu tersenyum.
Bisnis Idan teh lancar, Pak.
Bapak tenang aja, Pak.
Kalau nanti uang transferannya.
Langsung Idan kasih ke Bapak.
Bapak seneng mendengarnya.
Kalau bisnis Idan meledak, Pak.
Idan bakalan kasih.
Bapak sarung baru.
Kamu pikirkan saja.
Pak. Assalamualaikum.
Alhamdulillah berkat doa.
Kang, setelah Neng pikir-pikir.
Kalau Akang teh nggak masuk arena fantasi.
Kita mah gak usah aja ke arena fantasi.
Nah, percuma Akang masuk juga udah gak bakal main wahananya.
Mending uangnya teh buat beli baju kamu sama Denny.
Kalau Akang nggak masuk, kita nggak jadi.
Si Denny juga gak mau.
Ari kita ke sana kan buat Denny.
Kalau buat beli baju baru bisa kapan aja.
Iya, Akang ikut masuk.
Cuma sebentar kok.
Tadi saya ke rumah kamu, Em.
Keputusan saya udah bulat, Ce.
Gak tahan lagi sama.
Aceng. Cucu.
Emangnya ada hubungan apa Kang Aceng sama si cucu?
Kang Aceng teh katanya suka malam-malam ke rumah cucu.
Emang sih Kang Aceng suka goda-goda cewek.
Cuman kok kalau sampai nyamperin cucu ke rumahnya kok asa-asa nggak percaya saya.
Iya yo, emak juga nggak percaya.
Kamu udah tanya sama Kang Aceng?
Kakang Aceng teh pasti ngebantah.
Saya percaya sama cerita cucu.
Coba kamu pikirin dulu mateng-mateng, Em.
Jangan ambil keputusan gegabah.
Siapa tahu ada jalan keluar.
Ya udah, Mak. Udah maghrib, saya pamit ya.
Saya tidak pernah lagi lihat kamu jalan-jalan.
Pengalaman pahit pertama jadi pelajaran.
Tapi tidak bisa kamu jadikan patokan.
Ada orang-orang yang punya bahan obrolan yang menarik.
Iya, Pak Ustadz.
Semoga lusa nanti kita teh bisa berhemat.
Emangnya berapa sih komisi jual rumah?
Jangan bilang kecil.
Seberapapun dapatnya, alhamdulillah.
Neng, sebesar apa pun kita dapatnya, tetap aja kita teh mesti berhemat.
Besok kan kita nggak tahu berapa rezeki yang dapat.
Kayaknya mah cuma karena fantasi doang.
Nggak jadi ke Taman Mini sama Monas.
Ya tergantung uangnya cukup atau enggak.
Akang ke musola dulu ya.
Cuk, dari mana, Cuk?
Dari rumahnya Mas Suha.
Tadi Kang Asep.
cuk ini rumah cuk
cuk ini rumah cuk
Ini.

Kamu kok sekarang udah gak pakai seragam sugar lagi?
Cucu sekarang udah gak jualan sugar, entut.
Sekarang cucu kerja di toko.
Ih, kamu hebat banget sekarang udah bisa kerja di toko.
Kamu betah, Cu, kerja di toko?
Ya dibetah-betahin, Ce.
Tapi sebenarnya cucu gak betah.
Duduk aja nungguin pembeli.
Tapi giliran rame cucunya jadi riweuh.
Cucu teh harus ngawasin.
Soalnya banyak yang nanya-nanya tapi ternyata nggak beli.
50%. Duh, gede juga ya, Cu, gantinya.

Teh kenapa nyuruh
Cucu ke sini.